Senin siang warga Jalan Mulawarman Raya Semarang dikejutkan dengan penemuan mayat di toko air mineral.
Korban Irwan Hutagalung, warga perumahan Bukit Regency Semarang, merupakan pemilik toko.
Jasad korban ditemukan oleh Yuniati, istrinya, yang datang mencari korban karena sudah 4 hari tidak pulang ke rumah.
Karena pintu toko dikunci, Yuniati meminta tolong warga untuk membuka secara paksa.
Ia kemudian dikejutkan dengan bau busuk di dalam toko.
Istri korban dan warga kemudian mendapati gundukan plesteran semen dengan kaki manusia terjuntai.
Menurut salah satu tetangga, seorang pegawai almarhum sempat menitipkan kunci kepada karyawan lain.
Sini Thomas, pembantunya Pak Iwan yang namanya Mas Husen itu nyerahkan kunci ke Mbak Zuli.
Bu, ini kuncinya Pak Iwan, saya mau pulang ke Banjarnegara.
Lah terus, loh, lah kok ndak pamit Pak Iwan, Mas?
Sudah saya kemarin hari.
Jumat sudah pamit sama Pak Iwan.
Ditanya Mbak Yuli gitu.
Terus Mbak Zuli sama Mas Husen, sudah Bu, sudah pulang saja Ibu.
Saya tak nunggu travel, saya mau pulang ke.
Banjarnegara gitu, Mas.
Untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dibawa ke Rumah Sakit Dr. Karyadi Semarang untuk diautopsi.
Kasus ini ditangani Polrestabes Semarang dan Polsek Tembalang.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.